Pihak maskapai Lion Air meminta maaf terkait pesawatnya yang tergelincir di Bandara Jalaluddin Gorontalo.
Semua pihak baik Lion Air dan Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT.
Kini tengah menyelidiki penyebab kecelakaan ini.
CEO Lion Air Edward Sirait mengatakan mengalami kerugian akibat kecelakaan ini.
Dan setidaknya 1.500 penumpang tujuan Gorontalo untuk sementara tidak bisa diterbangkan.
Edward juga menjamin semua biaya yang timbul akibat kejadian ini ditanggung oleh Lion Air.
Memang bandara akhirnya ditutup secara resmi, direncanakan sampai besok pagi.
Dan mudah-mudahan malam ini pesawat bisa kita geser.
Kami juga ada kurang lebih 14 penerbangan dari dan ke Gorontalo itu.
Akhirnya harus kita batalkan dulu sampai waktu yang tidak ditentukan nanti.
Bagi penumpang kami yang hari ini harusnya terbang keluar dari Gorontalo dan menuju Gorontalo.
Kami berikan pilihan untuk menunggu sampai bandara dibuka untuk reschedule.
Ataupun mereka membatalkan penerbangannya, merefund, kita akan kembalikan uangnya.
Ya, dan Lion Air ini telah membentuk tim penyelidik untuk menyelidiki penyebab kecelakaan pesawat Lion Air di Gorontalo.
Pesawat dengan nomor penerbangan JT892 tersebut tergelincir di Bandara Djalaluddin Gorontalo pada Minggu malam.
Semua awak dan 174 penumpang selamat. Komite Nasional Keselamatan Transportasi dan Kementerian Perhubungan.
Kini tengah menyelidiki penyebab kecelakaan pesawat Lion Air rute Makassar Gorontalo tersebut.
Sementara itu pilot pesawat Kapten Joko Sigit diberhentikan sementara hingga kasus ini diselidiki.
Saat ini tim kami dan tim KNKT dan juga dari perhubungan sudah sampai di Gorontalo.
Dengan membawa alat-alat untuk melakukan evakuasi pesawat.
Kita setelah kejadian dilakukan pemeriksaan urin.
Pemeriksaan ini adalah dalam
Rangka mengantisipasi adanya kemungkinan penyalahgunaan hal-hal yang masalah obat narkotik.
Istilah di kita mereka dalam pengawasan atau observasi.
Nanti kami akan bicara dengan KNKT maupun Direktur Kelaikan.
Kalau mereka mengatakan pilot ini harus kita uji berbagai hal, ya kita akan uji.
Sementara ini beliaunya tidak diterbangkan sampai waktu yang tidak.
saya berpikir sekarang itu untuk penyusup debak
ini satu perhubungan
ini harus kita sanggup ague koloni untuk noun terhadap alat alat kasus ini
meskipun mereka sembarangan berdua jadi sebagai fungsi yang dapat dimana
terima kasih testing